Bergerak di dunia keuangan dan teknologi, kredit Tekfin menjadi alternatif fasilitas keuangan bagi masyarakat.
Namun demikian, fasilitas keuangan ini berpotensi menimbulkan masalah baru di bidang keuangan maupun teknologi.
Dalam setahun terakhir, Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau YLKI merekam 50 kasus yang berkaitan.
Dengan kredit Tekfin atau kredit yang bisa diajukan hanya lewat ponsel pintar tersebut.
Aduan yang diterima umumnya bermula dari tunggakan milik debitur.
YLKI menyebut konsumen kredit Tekfin banyak yang belum memahami aturan akses data.
Baik nomor kontak hingga foto dari aplikasi ke ponsel mereka.
Perusahaan penyedia fasilitas kredit bisa menghubungi nomor kontak untuk menagih utang milik debitur.
Lewat izin pengaksesan data tersebut.
Nah, ini apakah diketahui atau tidak?
Kalau sudah diketahui dan paham.
Artinya menyetujui, nah ini persoalan lain.
Tapi kalau ternyata tidak tahu, ya ini juga PR yang sangat panjang, sangat serius bagi OJK.
Untuk melakukan penertiban bagi si perusahaan fintech di satu sisi.
Dan di sisi lain juga bisa memberikan sanksi hukum kepada perusahaan fintech yang belum berizin.
Karena masih banyak sekali fintech yang belum berizin. Nah.
Otoritas Jasa Keuangan atau OJK mencatat ada 227.
Perusahaan Tekfin tidak berizin yang masih beroperasi di Indonesia.
Dan berpotensi merugikan masyarakat.
Masyarakat pun berhak memberikan aduan ke OJK jika ada masalah kredit.
Agar dapat ditindak bersama dengan asosiasi perusahaan Tekfin terkait.
OJK mempunyai tempat untuk mereka dapat menyampaikan aduannya mereka.
yang namanya kontak satu ratus lima puluh tujuh
Yang memang dari di
Ditangani oleh sektor perlindungan konsumen kita.
Lalu kami juga terus berkoordinasi dengan asosiasi apabila memang ada aduan yang terkait dengan penyelenggara.
Ataupun dengan konsumen.
Karena memang kan kita bisa bilang ini industri yang baru ya, Mbak.
Jadi memang kita butuh yang namanya koordinasi dengan berbagai pihak bagaimana.
Dan tentunya merujuk kepada peraturan untuk kita melihat apa yang dapat dilakukan ataupun.
Bagaimana kita menyikapi aduan-aduan tersebut.
Hingga saat ini terdapat 63 aplikasi Techfin yang diizinkan OJK untuk beroperasi di Indonesia.
Antara lain Kredit Pro, anak usaha Digi Asia, Kredivo, dan Awan Tunai.
Jumlah tersebut akan bertambah karena beberapa perusahaan masih mengurus izin operasi ke OJK.
Inesa Ayuniza, Jakarta.